Momentum tumbangnya Orde Baru dan kelahiran Orde Baru diabadikan melalui pameran foto karya fotografer Ruri Kusuma.
Pameran ini dilangsungkan juga untuk memperingati 20 tahun reformasi.
Pemerintahan Orde Baru di bawah kekuasaan Soeharto ditandai dengan maraknya praktek korupsi. Sejak beberapa waktu terakhir,
Kolusi, nepotisme, dan pelanggaran hak asasi manusia.
Pada tahun 1996 sampai dengan 1998, kondisi ekonomi di Indonesia memburuk.
Harga 9 bahan makan pokok tinggi, bunga bank tinggi, dan nilai dolar Amerika Serikat menembus angka lebih dari Rp15.000. Damai dan konstitusional, demi terpeliharanya persatuan dan kesatuan bangsa, demi revolusi
Kondisi ini memicu aktivis pro-demokrasi, mahasiswa, dan kelompok perempuan berdemonstrasi menuntut turunnya Soeharto dari jabatan presiden.
Saat Soeharto kembali dipilih menjadi presiden untuk ketujuh kalinya dalam sidang umum MPR pada Maret tahun 19.
Gelombang demonstrasi semakin membesar.
Saat itu, fotografer Ruli Kesuma bekerja sama dengan Tempo dan DNR mendokumentasikan momen-momen pentingnya tumbangnya Orde Baru dan kelahiran era reformasi.
Tahun kemudian, karya-karya Rully dipamerkan di
Lembaga Bantuan Hukum Jakarta untuk mengenang momen bersejarah ini.
Paling ingat pada saat itu bagaimana masyarakat bisa bersama mahasiswa bisa bergerak bersama-sama untuk tujuan yang sama.
Pada saat itu Indonesia sedang ada dalam krisis ekonomi, di mana itu paling terasa di kalangan bawah. Nah,
Pada saat itu semua mempunyai tujuan yang sama untuk ingin memperbaiki keadaan ekonomi. Cara terapi mengatakan bahwa
Indonesia. Salah satunya adalah dengan cara meminta Soeharto turun yang kemudian memang dipicu oleh penembakan 5 mahasiswa itu.
Mungkin kalau mahasiswa itu tidak menjadi martir, mungkin prosesnya agak lama.
Saya sendiri yang mahasiswa, saya merasa bahwa saya lebih bebas berpendapat.
Baik itu di sosial media, baik secara publik di depan umum.
Jadi lebih bebas berpendapat, walaupun emang kita juga harus tahu batas-batasannya.
Saya ngerasanya lebih sebagai mahasiswi ya, saya lebih bebas berekspresi, lebih bebas berpendapat.
Dan juga kebebasan berpendapatnya itu dilindungi oleh undang-undang.
Apalagi saya sebagai TNI dan Polri yang kemudian masuk dalam ranah ketenagakerjaan, perburuhan, itu semakin membuat keprihatinan kita di mana reformasi adalah mencabut. ini jurnalis ya, sebagai mahasiswa jurnalis gitu. Jadi itu mungkin yang saya rasakan.
Menurut panitia bersama kegiatan.
Tahun reformasi untuk tercapainya masyarakat yang adil, makmur, dan sejahtera.
Butir-butir agenda reformasi harus diselamatkan dan dilaksanakan oleh pemimpin negara.
Karmel Mursalim, Jakarta.